Dan Kementerian Perhubungan tahun ini kembali menyelenggarakan mudik gratis melalui jalur laut untuk 30.000 pemudik dan juga 15.000 sepeda motor.
Peserta mudik gratis tahun ini juga berpeluang mendapatkan hadiah satu unit sepeda motor.
Untuk mengurangi penumpukan kendaraan di jalur darat, Kementerian Perhubungan tahun ini kembali menyelenggarakan program mudik gratis melalui jalur laut.
Sebanyak 30.000 pemudik dan 15.000 sepeda motor akan diangkut dengan menggunakan kapal yang berbeda selama 5 hari berturut-turut mulai tanggal 9 hingga 13 Juni.
Peserta mudik gratis akan diberangkatkan dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara menuju Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang, Jawa Tengah.
Program mudik gratis ini merupakan bagian dari pelayanan Kementerian Perhubungan sekaligus untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas di jalan raya.
Kementerian Perhubungan juga menyediakan sejumlah hadiah bagi
Mudik, termasuk sebuah sepeda motor.
50%. Mulai tahun ini kita ingin angkutan laut ini menjadi satu pilihan.
Oleh karenanya kita mulai dengan angkutan mudik gratis.
Kita menyiapkan 15.000 angkutan motor gratis dan 30.000 orang untuk angkutan mudik gratis.
Untuk bisa ikut serta pada layanan ini, calon pemudik telah mendaftar secara online hingga tanggal 19 Mei kemarin.
Kementerian Perhubungan masih membuka pendaftaran secara manual hingga tanggal 2 Juni di Pelabuhan Tanjung Priok.
Gunawan Sugro, Jakarta.